Kalian akan disibukin bertiga saja ini teh untuk menjalankan bengkel ini.
Ya. Nah, bagaimana deh kalian?
Saya teh akan segera menikah, tinggal di rumah Rengganis.
Bagaimana ini teh?
Sok atuh ya, silahkan menikah, tinggalkan kita, bubarkan Asdulai.
Oh, jangan cembokur gitu atuh jebles itu teh bahasa Inggrisnya.

Mama juga sakit bangun kaget gini pusing malah.
Nggak kebayang nanti gimana gue harus rumah sama Raya.
Kasian juga Raya.
Pasti berat banget kalau harus tinggal bareng.
Dan berusaha untuk menahan perasaan cinta kita.
Kamu kenapa sih?
Kok malah bengong begitu?
Nggak setuju ya kalau mama nikah sebelum Ramadan?
Kok ngomong kayak gitu sih, Ma? Ya Mondi jelas setuju dong, Ma.
Ya, mungkin Mondinya terlalu senang kali dengar kabarnya.
Emang ada ya orang yang terlalu senang terus bengong melongo gitu?
Ya, oh bentar, Ma. Raya ini nelfon.
Halo A, kita ketemuan yuk.
Oh, ya udah boleh. Mau di mana?
Di tempat biasa aja gimana?
Ya udah, kita ketemu di sana ya. Bye.
Udah ya, yuk.
Raya ya? Mau pergi sama Raya.
Ya udah sana Gi, Mama juga janjian sama Kang Abah.
Mau pergi cari persiapan buat pernikahan.
Oh iya, yaudah deh kalau gitu mau di jalan ya, Ma.
Ya, hati-hati ya sayang.
Waalaikumsalam warahmatullahi. Ah.
Brother, ini tidak ada si Sardung teh gimana bengkel teh?
Mah maju mundur itu.
Makin kemarin makin rame.
Dan sudah banyak yang tahu kalau di tempat sini nih.
Jadi bengkel yang terbaik, Abah.
Eta pisan, bener.
Tapi nanti kalau ini kan sudah mau bulan puasanya.
Ari kalian teh masih mau kerja?
Atuh itu mah sudah tentu atuh pasti.
Masa puasa dijadikan halangan untuk usaha?
Bahaya itu teh.
Jadi teh maksudnya.
Itu masih bisa maksudnya sambil puasa kerja gitu.
Abah, Neng pergi dulu ya.
Neng mau ke mana?
Neng mau ketemu sama Mondi.
Mau di mana ya teh?
Kemod atau Abah.
Oh iya si Kemot, abah lupa.
Tadi mau ketemu masalah apa ini?
Neng mau sedikit membereskan kesalahpahaman.
Lama-lama jadi ratu salah paham nih teh Neng.
Abah mah kopet tuh ah pokoknya mah adalah urusan anak muda motor aja.
Neng, Abah teh masih muda.
Dan salah Neng teh.
Tuh kan gitu ya, Om. Giliran Abah yang salah kita sok dibener-benerin.
Oh, udah, Neng pergi dulu ya, Bah.
Ya. Assalamualaikum. Abah belum selesai ngomong.
Tapi kalau si Neng sama si Kemot salah paham terus ini teh kapan nikahnya saya teh?
Eh, pasti deh, siapa lagi?
Waalaikumsalam, Akang Abah.
Gimana? Jadi nggak kita pergi?
Eh, jadi atuh teh manis, masa tidak?
Tuh udah miss you ini teh. Ya udah nanti saya siap-siap dulu.
Ya sudah atuh. Sampai ketemu nanti ya.
bah kemana neng
Cabut, brother, jalan.
Brother, ini teh sebentar lagi.
Kalian akan disibukin bertiga saja ini teh untuk menjalankan.
Bengkel ini ya. Nah, bagaimana deh kalian?
Saya teh akan segera menikah.
Tinggal di rumah Rengganis.
Bagaimana ini teh?
Sok atuh ya, silahkan menikah, tinggalkan kita, bubarkan Asdulai.
Oh, jangan cembokur gitu atuh jebles itu teh bahasa Inggrisnya.
Eh, sarua wae lah.
Udahlah, saya siap-siap dulu ya.
jalan dulu ya
Ya.
Assalamualaikum.
jalan dulu ya
Salam.
jalan dulu ya
jalan dulu ya
Sedap gitu.
Ya enak atuh tanpa sarapan, masih lapar ya mah.
Eh, Wak, mau nasi kebuli nggak?
Ada yang paling ajib.
Udah dibilang, Diding, ya kalau saya tuh belum sarapan.
Ya mau atau dibawakan.
Kebetulan pisan ya.
Saya sekalian mau ngapel dulu ke Neng Sri sebentar aja.
Nanti pulangnya dibawain nasi kebuli ya.
Sok atuh jalan tah.
Lurus, lurus sampai mahsyar.
Ya, bentar itu senyum lah tuh.
Ayo atuh jalan.
Adriana.
Adriana.
Jauh.
Nggak berangkat ke kantor?
Be duluan pergi ke kantor aja.
Ma, Adriana kurang tidur, biarin aja.
Adriana males, capek, masih ngantuk.
Biarin aja deh, Ma.
Ya biarin aja be sendirian kantor.
Adriana udah gak peduli.
Sakit banget kepala Adriana kelayangan.
Mana digetok kemarin malam lagi mah.
Udah ah, jangan digangguin, udah bobo.
Kalau kamu gak ke kantor hari ini.
Dan buru-buru pergi sekarang.
Yang ada nanti kalau B didatengin Reva.
Untuk dengerin rekamannya tentang kamu, terus gimana? Bahaya kan? Buruan. Bi, Reva tuh.
Pulang ke rumah. Pasti di sana.
Terus. Iya sih, Non. Padahal ya, Bi ya, dulu tuh mendiang Mami.
Dari papi. Soalnya mami tuh takut kalau misalnya papi tuh bakal dijahatin sama Adriana, Bi. Kalau.
Surti mah non malah kasihan teh sama nonnya. Kalau nggak ada papi di sini, takutnya kayak kejadian.
Semalam itu loh, Non. Ih, serem kan? Mana kita di sini cuman berduaan doangan lagi ya, perempuan. Iya sih, Bi.
Kok bisa ya semalam sampai segitunya? Kira-kira siapa ya, Bi ya? Ih, Surti mah yakin, Non, kalau itu.
Teh si nyomud. Kok dia, Bi? Bibi yakin? Surti juga setengah yakin, Non. Tapi kalau emang bener Adriana, dia itu mau
Ngapain ya, Bi? Ih, ya nggak tahu Surti mah, orang Surti teh semalam teh lihat orang itu teh.
Mau masuk ke kamarnya.
Non. Ya, siapa tahu aja dia mau menyakiti Non. Jangan-jangan dia teh mau bunuh Non. Ih, serem.
Amit-amit ya Non, jangan ya. Ih, ini nih. Kebanyakan nonton yang enggak-enggak nih, Bibi. Bi, aku tuh
Emang tahu Adriana tuh emang orangnya nyebelin, licik, jahat. Tapi sejahat-jahatnya dia, aku yakin.
Banget kok. Kayaknya Adriana tuh bukan tipe orang yang akan ngelakuin hal senekat itu.
Non, zaman sekarang. Namanya orang benci itu, orang nggak suka itu, orang dendam itu, Non, bisa aja ngelakuin.
Apa aja, Non. Ya kan? Bisa aja dia punya otak kriminal saking dendamnya sama Nol. Akhirnya dia teh jadi penjahat.
Jahat. Ayo. Non emang gak pernah nonton TV ya? Lihat di TV tuh. Orang-orang zaman sekarang itu pada nekat-nekat, Non.